Gubernur Jawa Tengah yang juga bakal calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Mendatangi kediaman Kiai Haji Mustafa Bisri atau Gusmus di Rembang, Jawa Tengah, Rabu siang.
Ganjar tiba sekitar pukul 11 siang dan ditemui langsung oleh Gusmus di kediamannya.
Mereka lalu menggelar pertemuan tertutup selama 1 jam.
Kepada wartawan, Ganjar mengaku kedatangannya sebatas silaturahmi di momen Hari Raya Idul Fitri.
Ia tak mengungkap secara spesifik isi pembicaraannya bersama Gusmus. Ya halal bihalal ya. Sawalan sungkem sama Gusmus. Bahas apa aja tuh? Hah? Bahas Bahas Apa? Bahas sambal terong. Ada pesan-pesan dari apa gitu, Pak? Apa lagi, Pak, yang dibahas ya? Yang diobrolkan apalagi selain sambal terong? Ya, saya kalau ke tempat Mbah Mus.